Presiden Joko Widodo resmi membuka konferensi tingkat tinggi ke-43 ASEAN tahun 2024.
Jokowi mengajak agar ASEAN dan negara mitra yang bekerja sama.
Yang setara dan saling menguntungkan menuju epicentrum of growth.
Sebanyak 12 pemimpin negara ASEAN dan negara mitra telah hadir di KTT ASEAN di JCC Senayan pada Selasa pagi.
Dan dari 12 pemimpin negara yang hadir, ada 10 pemimpin negara atau perwakilan.
Ini adalah negara anggota ASEAN yakni Laos, Kamboja, Filipina, Singapura, Timor Leste hingga Malaysia.
Kecuali Myanmar yang tidak hadir.
Sementara dua pemimpin negara mitra adalah Perdana Menteri Cook Island, Mark Brown.
Dan Presiden Bangladesh Muhammad Shahabuddin.
Dalam sambutannya, Presiden Joko Widodo mengatakan kesetaraan ini merupakan nilai utama yang dimiliki ASEAN.
Yang dihormati sehingga kapal ASEAN dapat terus melaju di tengah situasi global yang tidak baik.
Konferensi tingkat tinggi ke-43.
ASEAN akan dimulai hari ini 5 September sampai Kamis 7 September 2023 di Jakarta Convention Center.
Dan walaupun harus berlayar di tengah badai, kita sebagai para pemimpin ASEAN harus memastikan.
Bahwa kapal ini mampu terus melaju, mampu terus berlayar, dan kita harus menjadi nahkoda di kapal kita sendiri.
Untuk mewujudkan perdamaian, mewujudkan stabilitas.
Mewujudkan kemakmuran bersama.
Dan dengan ini saya nyatakan KTT ke-43 ASEAN sesi pleno dibuka.